Semua kemauan Mama.
Sekarang di saat Ivan lagi hampa.
Lagi nggak pengen ngejalin hubungan dengan siapa-siapa.
Mama kayak bilang mama kesepian.
Ivan tuh bukan robot.
Ivan punya perasaan, Mama.
Ini anak mama bukan robot.
Ma, Ivan nggak peduli masalah namanya status.
Ivan sangat mencintai Feti.
Dan dia adalah pilihan Ivan.
Dan anak dia.
Ada Kak Ivan.
Seperti anak Ivan sendiri, mah.
Lebih baik kamu lupakan mimpi-mimpi kamu.
Untuk bisa bersanding dengan Ivan.
Yang mau menikahi kamu.
Mau itu seorang duda.
Ataupun jika kamu memang ingin seorang laki-laki.
Yang berondong seperti anak saya ini.
Carilah berondong yang memang.
Sepadan buat kamu.
Karena kamu sama sekali nggak pantas.
Dan satu hal lagi.
Mulai detik ini.
Dan segera angkat kaki dari rumah saya ini.
Sampai kapan sih?
Mama terus-terusan mempermalukan Ivan, Ma.
Diam kamu, Ivan.
Dia sama sekali nggak pantas buat kamu.
Dia cuma seorang janda.
Sayang, jangan marah sayang.
Kamu ngapain sih telepon aku lagi?
Aku tuh gak pantas buat kamu, Ivan.
Pokoknya aku minta kamu jangan cari-cari aku lagi.
Sayang, jangan kayak gitu dong ya. Kamu ngerti.
Kamu lagi kesal, aku ngerti kok.
Pokoknya kamu dengerin aja apa kata mama kamu.
Kamu cari sana yang lebih baik.
Tercipta.
Cinta yang kan membawamu.
Nikmati indahnya.
Tunggu sebentar, sayang.
Atas semua perlakuan Mama selama ini ya.
Kita berdua cuma tinggal sendirian di rumah ini.
Terus kalau kamu pergi,
Mama benar-benar kesepian.
Mama ingin kamu menikah, Nak.
Pokoknya kamu tenang aja.
Siapa pun perempuan yang kamu pilih.
Untuk menjadi istri kamu nantinya.
Mama pasti akan terima.
Yang penting satu.
Bukan seorang janda.
Sayang, kamu gak perlu trauma ya.
Mama benar-benar capek sendirian.
Ivan telat banget.
Ivan, kamu itu masih nganggep mama nggak sih?
Kamu dengar perkataan Mama baik-baik.
Mama pingin kamu menikah secepatnya.
Mama mau Ivan cepat nikah, Ma.
Di saat Ivan tiap kali bawa calon ke rumah ini.
Siapa yang merusak hubungan Ivan?
Dan terakhir kali.
Wanita yang paling Ivan cintai.
Ivan, jangan pernah berani berbicara seperti itu sama mama ya.
Jangan pernah berani.
Itu kenyataannya, Mama.
Setiap kali semua karena mama.
Semua kemauan Mama.
Sekarang di saat Ivan lagi hampa.
Lagi nggak pengen ngejalin hubungan dengan siapa-siapa.
Mama kayak bilang mama kesepian.
Ivan tuh bukan robot, Ma.
Ivan punya perasaan, Mama.
Ini anak mama bukan robot.
Kuasa ada.
Kita. Ada apa ini, Ririn? Enggak, Pak. Salah saya. Saya lagi main handphone, saya nggak lihat dia. Pak, saya yang salah, Pak. Saya ganti semua, Pak.
Ini semua kesalahan karyawan kami.
Mohon maaf atas ketidaknyamanan ini.
Ririn, beresin semuanya.
Setelah itu saya tunggu kamu di ruangan saya.
Ini dia nih cewek.
Ban motornya kempes lagi.
Ada bengkel terdekat nggak ya di sini?
Kamu Lilin ya?
Aku kemarin orang yang
Ini bannya kempes.
Ke Ah, nggak usah, nggak apa-apa.
Nggak usah ngerepotin.
Kalau nggak salah di ujung sana ada.
Tukang tambal ban.
Kamu tunggu sini ya, nggak jauh.
Kamu juga makan, saya.
Jadi kamu anak satu-satunya? Ya.
Inilah nasib.
Kalau PDF ini.
Rumah sepi, terus mama aku udah.
Nggak sabar. Pengen minta.
Dari rumah karena sepi.